Sebuah ledakan bom berdaya rendah terjadi di Lapas Lhokseumawe sekitar pukul 14.
Dua orang napi terluka akibat ledakan yang diduga akan digunakan untuk melarikan diri ini.
Seperti diberitakan detik.com, dua bom rakitan berdaya ledak rendah ditemukan di Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Lhokseumawe.
Satu bom terbuat dari kaleng makanan dengan pemicu dari baterai sudah meledak.
Sementara itu, satu bom rakitan lain yang belum meledak menggunakan sistem picu sumbu.
Bom tersebut dipasang di tembok lapas dan akibat ledakan ini dua napi terluka.
Kita terhubung dengan jurnalis Transmedia Taufikur Rahman saat ini.
Taufik, seperti apa sebenarnya kejadian mengenai ledakan bom rendah di Lapas Lhokseumawe dan apa sebenarnya yang terjadi di sana?
Yang pertama yang bisa saya laporkan, awal kejadiannya sekitar jam 14.
WIB itu ada suara ledakan di
Di dinding sebelah kanan lapas.
Di situ ada lubang yang berbentuk yang biasa digunakan untuk memasukkan air ke dalam lapas.
Jadi di situ dari keterangan yang berhasil dihimpun saat itu ada napi atas nama Tarmizi.
Pekerjaannya wira swasta.
Dia terlibat hukuman KDRT.
Dan baru menjalani hukuman selama 14 hari.
Saat itu napi Tarmiji tersebut ingin mengambil air di sebelah kanan lapas.
Dan saat dia mengambil air, nah, Tarmiji tersebut melihat ada napi lain.
Napi tersebut terlibat dalam kasus narkoba.
Dari penglihatan Napi Tarmiji tersebut,
Dia melihat bahwa Napi Fauji itu memasukkan sesuatu.
Memasukkan sesuatu ke dalam lubang air tersebut.
Yang ada di dinding lapas sebelah kanan dan di belakang.
Dan yang dimasukkan itu ada sumbunya.
Terus tidak lama setelah itu.
Terdengar suara ledakan.
Dengar suara ledakan.
Sedangkan napi atas nama Fauji tersebut.
Sedangkan Napi Tarmizi juga ikut terkena serpihan dari ledakan bom tersebut.
Baik, artinya motif dari ledakan ini dilakukan untuk melarikan diri begitu, Taufik?
Untuk saat ini informasi yang berhasil kita himpun di lapangan.
Di luar tembok LP.
Ada dua orang pelaku yang diduga.
Sedang menunggu Napi Fauji untuk melarikan diri.
Kedua pelaku tersebut menggunakan sepeda motor bebek warna putih.
Dan menggunakan kemeja warna putih.
Namun sampai saat ini.
Pihak kepolisian dari Mapolres Lhokseumawe.
Belum memberikan keterangan resmi.
Karena pelaku yang diduga ada di luar lapas tersebut.
Juga terkena serpihan bom di bagian kaki.
Baik, posisi dari Napi Fauzi ini apakah sudah diamankan oleh pihak kepolisian?
Saat ini.

Napi atas nama Fauji tersebut.
Dia menderita luka ledakan bom.
Luka di muka dan tangan sebelah kanan hampir putus.
Sedangkan di dada ada bekas robekan.
Robekan terkena pecahan.
Dan napi tersebut sekarang dirawat di Rumah Sakit Kasih Ibu Kota Lhokseumawe.
Ada napi lainkah yang menjadi korban dari ledakan dengan daya yang cukup rendah ini?
Ada napi yang melihat kejadian tersebut.
Napi tersebut atas nama Tarmiji.
Napi Tarmiji tersebut dia menderita luka di kepala, di jidat.
Sebanyak dua lukanya.
Baik, Taufik, bisa Anda gambarkan kepada kami seperti apa saat ini kondisi di lapas?
Saat ini kondisi di lapas, di dalam lapas masih terjadi.
Masih dilakukan oleh TKP, oleh tim Jibom Kompi 4 Jilkat.
Saat ini tim Jibom masih menyisir lokasi-lokasi ataupun bukti-bukti yang ada akibat ledakan tersebut.
Baik, Taufik, kondisi di lapas bisa Anda katakan saat ini cukup kondusifkah?
Dan bagaimana dengan kondisi dari napi-napi yang lain?
Melihat adanya ledakan.
Yang cukup dengan daya ledak rendah ini?
Sampai saat ini kondisinya masih stabil, masih kondusif.
Sedangkan napi-napi yang ada di dalam itu sudah diamankan ke ruang yang lain.
Sedangkan ruang napi atas nama Fauji masih digeledah pihak kepolisian.
Baik, sudah ada keterangankah dari pihak kepolisian Lhokseumawe mengenai kejadian ini?
Sampai saat ini belum dapat.
Karena Kapolres masih di dalam lapas. Kapolres juga ikut dalam olah TKP.
Baik, Kapolres ada di dalam lapas saat ini dan masih dilakukan olah TKP begitu.
Terima kasih Taufik Kurahman untuk informasi Anda mengenai kejadian ledakan bom di Lapas Lhokseumawe dengan daya ledak yang rendah.